Kolobendu saya baru dengar ada diksi kolobendu itu dalam apa frase gitu.
Istilahnya Rendra ya.
Keren, keren sekali.
Tapi katanya kita punya modal 99%.
Bung Rocky yang baru pulang dari Palembang.
Yang wajahnya saya lihat agak sendu malam hari ini.
Sebelum saya tanya komentarnya.
Ada cerita nggak dari Palembang?
Tadi.
Mestinya saya kasih kuliah umum tentang filsafat dan peradaban.
Yang udah direncanakan.
Pagi-pagi rektor nggak kasih izin, digembok ruangannya.
Ruangannya itu tulisannya Academic Center.
Nah, saya mau terangin apa itu academic center.
Tapi ruangannya ditutup kan.
Itu ngaconya kan.
Jadi masih berlaku larangan orang memberi kuliah.
Padahal itu kuliah akademis.
Nggak ada urusan dengan politik gitu.
Secara akademis Anda menilai kabinet ini.
Ini squad yang luar biasa.
Ya Arief kan.
Arief ini semua mantan ini.
Rizal mantan Menko.
Ngabalin mantan kuping presiden.
Arief itu Gerindra mantan oposisi itu.
Jadi ini reuni para mantan.
Kita nggak tahu apa sebetulnya.
Isi dari kabinet ini.
Yang diperlihatkan adalah presiden mengatakan.
Saya akan mengumpulkan mereka yang berbeda itu.
Padahal ini bukan yang berbeda, ini yang.
Ini kan isinya orang yang bertentangan semuanya.
Jadi resultan dari kebijakan ini bisa nol gitu.
Jadi saya mau katakan.
Tapi kok apa namanya oligarki oligarki lama tuh.
Jadi Rizal datang tadi dengan semacam.
Bukan pesimisme sebetulnya.
Tapi kalkulasi tentang masa depan tuh.
Ekonom biasanya punya kemampuan untuk menerangkan masa depan.
Meramal masa depan.
Kalau dia salah ramalan, dia bisa terangkan kenapa dia salah tuh.
Tapi Rizal bukan yang seperti itu tuh.
Ada cerita, ada orang di dalam mitologi Yunani.
Cassandra itu dewi yang diberi kemampuan untuk melihat masa depan.
Tapi dia dikutuk bahwa tidak ada orang yang percaya pada dia.
Nah, Rizal ini semacam Cassandra itu, Rizal Ramli Cassandra.
Yang berupaya untuk melihat masa depan.
Tapi orang nggak percaya.
Padahal kalkulasinya selalu tepat gitu kan.
Jadi kita ada di dalam keadaan semacam itu tuh.
Kita mau percaya siapa yang kasih uraian sebetulnya tuh?
Nah, tadi saya baca di koran tuh.
Menko akan punya.
Hak veto terhadap kebijakan.
Menteri itu. Barusan.
Diberitakan di koran itu.
Vetonya pada Menko tuh.
Mestinya presiden yang memveto kan.
Itu terlihat bahwa Menko ini.
Berupaya untuk menghindar dari.
Persoalan supaya nanti presiden.
Bisa bilang kan udah di veto sama Menko.
Dia nggak mau berkonfrontasi langsung dengan menteri.
Yang adalah partai politik kan.
Jadi kelihatan soal-soal semacam itu tuh.
Nah, saya menganggap bahwa.
Saling membatalkan di antara mereka.
Kan presiden bilang ini.
Apa namanya ini periode terakhir.
Maka saya nggak ada beban.
Maka kelihatannya menteri-menteri juga yang diutus oleh partai.
Juga datang dengan filosofi yang sama.
Nggak ada beban. Berarti.
Nggak ada beban untuk merampok APBN.
Kira-kira begitu kan?
Disadarkan bahwa Anda itu.
Kimia percampuran antara profesional dan partai yang katanya.
Juga punya kualifikasi yang baik.
Meskipun tadi Bang Rizal banyak mengkritik itu.
Karena itu saya bilang dia Cassandra.
Dia gambarkan masa depan yang sebetulnya.
Orang anggap wah ada air karena Rizal.
Yang ngomong nggak ada yang percaya tuh.
Padahal dia bikin kalkulasi metodologi kan.
Jadi itu keadaan kita.
Saya nggak mau komentari itu karena.
Kan kita mau komentari apa itu?
Ini semua orang udah komentar segala macam.
Politisi yang pengamat segala macam.
Isi dari kabinet itu.
Saya baca barusan di media massa.
Seluruh apologi tentang kehadiran.
Tentang masuknya Pak Prabowo.
Di situ apologi semua tuh.
Ada yang mau menerangkan kenapa?
Pak Luhut masih ada di situ.
Apa berarti Ibu Mega gagal untuk membatalkan?
Banyak sekali analisa.
Fraksi segala macam tuh.
Tapi kita mesti tahu bahwa.
Jokowi waktu susun kabinet kan.
Bukan sekedar lihat mana profesional.
Dia juga mesti konsultasi diam-diam dengan.
Yang disebut oligarki di belakang layar.
Yang punya kepentingan.
Dengan apa kebijakan di depan.
Yang bisa menguntungkan dia.
Hak tanah segala macam.
Bisa diamankan lagi 5 tahun ke depan kan.
Kan bagian itu yang enggak.
Yang seolah tersihir tuh.
Tapi satu poin yang saya mau katakan bahwa.
Setelah seluruh analisis diberikan.
Pertanyaan terakhir adalah.
Apakah kabinet itu
Atau memperkuat demokrasi?
Saya mau katakan membatalkan demokrasi.
Karena akhirnya nggak ada oposisi.
Jadi itu bahayanya.
Bung Rocky bisa dimaksud.
Masuk akal nggak penjelasannya?
Ini ya, saya terangkan ya.
Saudara Ngabalin.
Justru oligarki yang menitipkan.
Pertanyaan pada presiden.
Kan nggak mungkin orang tunjuk oligarki itu kan.
Itu kan sesuatu.
Yang ya itu.
Biasa ada di dalam setiap.
Ada yang terang-terangan.
Ada yang diam-diam.
Tapi di kita.
Isu itu memperlihatkan bahwa.
Kirim pesan pada oligarki.
Setuju nggak kalau ini diangkat?
Ya ada messengernya.
Tentu ada kegiatan di bawah meja.
Tapi kalau disebut pesimism.
Pesimisme itu bagus.
Itu pesimis itu bukan soal.
Pesimisme itu adalah kalkulasi terhadap keadaan itu.
Nah, ini saudara Ngabalin nih.
Belajar di berbagai negara.
Mesir, Perancis itu hidup dengan pesimisme.
Itu dasar dari demokrasi Perancis.
Karena pesimisme, maka dia bisa batalkan.
kalau dipakai dalam perusahaan ya
kalau dipakai dalam tofenil benar
Tapi dalam konsep sistem ketatanegaraan tidak benar.
Karena begini, konsep oligarki yang dijelaskan oleh Rocky.
Yang disebut dengan ini kan terkait dengan masalah.
Keterlibatan partai politik.
Tetapi kan begini.
Memang kalau Bung Rocky tidak di dalam tidak tahu.
Sebutlah saya sebut begini.
Umpamalah seperti Partai Golkar.
Partai Golkar dari prosentase pemilunya.
Sebentar, saya jelaskan biar adik-adik juga bisa mengerti.
Karena bukan itu konsep oligarki Indonesia, bukan partai.
Karena saya tahu dan saya ikuti.
Maka saya mesti menjelaskan kebenarannya.
Sebab kalau saya tidak mengklarifikasi apa yang dijelaskan oleh Rocky Gerung.
Itu artinya narasi dan diksi ini menyesatkan banyak orang.
Sesat tadi itu.
Bang Rizal akan menambahkan setelah Anda ribut berdua ya.
Rocky, apa yang menjadi keresahan Anda?
Iya, saya membaca analisis yang dibuat oleh orang netral.
Akademisi Australia segala macam itu, Singapore.
Buat menerangkan soal oligarki ini.
Tapi kan mau dibantah sama Tuan Brother Ngabalin kan.
Karena dia menganggap.
Dia sangat dekat dengan telinga presiden itu.
Saya nggak percaya itu.
Jangankan dekat dengan daun telinga presiden.
Melewati daun pintu kamar presiden aja.
Dia ditahan sama Paspampres.
Kurang bisa dipercaya.
Ini antara ini berita hoax dan faktanya tidak nyambung.
Itu saya lihat gambarnya aja.
Tapi nanti saya jelaskan.
Sekarang saya mau terangkan itu.
Indeks demokrasi kita turun terus.
Karena parameternya pertama.
Bukan karena Pak Jokowi menghasilkan demokrasi, salah.
Pak Jokowi masuk dalam sistem yang udah demokratis gitu.
Jadi jangan ditanya apa yang dilakukan Jokowi.
Untuk meningkatkan demokrasi.
Yang akan orang ukur.
Apa yang menyebabkan indeks demokrasi turun?
Di masa pemerintahan Jokowi itu.
Seluruh parameter dunia.
Demokrasi kita turun terus.
Jadi Jokowi memerosotkan demokrasi.
Nah, ini juga indeksnya taruhan sama saya.
Ini bulan Desember ini hari hak asasi manusia.
Lihat ya, itu indeks demokrasi pasti turun.
Yang sering dicarikan pembenaran adalah.
Ini demi kebangsaan itu.
Supaya bangsa ini nggak pecah.
Semua mesti masuk di dalam kekuasaan.
Itu teori yang keliru.
Seluruh demokrasi yang berantakan itu.
Justru karena nggak ada oposisi tuh.
Rusia berantakan, negara komunis berantakan.
Karena semua ada dalam kekuasaan.
Jadi kacau sekali cara berpikirnya.
Demi keutuhan bangsa.
Semua berkoalisi di kekuasaan.
Lo bangsa itu jadi utuh.
Kalau ada yang mengawasi kekuasaan.
Itu logika dari demokrasi.
Demokrasi dibuat untuk itu.
Itu terjadi sekarang atau tidak, Bu Rocky?
Sekarang nggak terjadi kan?
Kalau ada crack di dalam kekuasaan.
Mesti ada pikiran alternatif untuk nambal crack itu.
Orang yang di dalam nggak tahu bahwa itu crack.
Anda kalau di dalam, apa namanya itu?
Audit paling bagus audit eksternal.
Bukan audit internal.
Kan nggak mungkin presiden mengkhianati rakyatnya.
Loh, sejarah politik itu adalah pengkhianatan kekuasaan terhadap rakyat.
Karena itu ada teori pembagian kekuasaan tuh.
Jadi kacau pikiran saya.
Sekarang saya terangin. Gitu.
Baru 2 hari, bukan 2 hari.
5 kali 360 hari plus 2 hari itu.
5 tahun kali 360 hari.
Selama itu kita melihat demokrasi menurun.
Kebebasan akademis itu hilang.
Karena Rocky yang datang makanya gedungnya kayak begitu.
Karena Rocky datang itu untuk apa?
Untuk memprovokasi orang melakukan kejahatan. Nah, ini pikirannya begitu.
Iya, karena narasi yang diksi yang selalu dipakai.
Pakainya kayak gitu.
Kerjanya adalah nyinyir.
Kerjanya mencaci maki orang. Itu. Bang.
Kalau prediksi seperti Bang Rizal sampaikan.
Pembelajaran bagi orang, Pak.
Anda tidak pernah menggambarkan memberikan pelajaran kepada orang, Pak. Satu detik.
Bagaimana mungkin universitas mengundang saya?
Ratusan universitas hanya untuk memprovokasi.
Goblok betul universitasnya tuh.
Kalau Anda yang diundang di situ sangat mungkin.
Oke. Saya kasih kesempatan Bang Rizal untuk menanggapi.
Tapi buktinya kenapa? Kenapa kampus menolak Anda? Keren.
Kenapa kampus menolak Anda?
kenapa kampus menolak anda
Apa kampus buat gembok Anda coba?
Karena ditahu kalau Rocky datang.
Pasti membawa musibah dan malapetaka.
Berarti kampus yang ngundang kampus. Gitu dong. Iya, ini buktinya. Ini Buktinya. Bang.
Kasih Rocky deh.
Tutup acara ini.
Seolah-olah tiga partai itu.
PKS, Demokrat dan PAN akan beroposisi.
Kalaupun dia beroposisi, kecuali PKS yang dari awal punya sikap.
PAN dan Demokrat kan gagal berharap sebetulnya.
Jadi kalau dia beroposisi, oposisi.
Lu oposisi karena sakit hati ya?
Bukan karena prinsip untuk beroposisi.
Kan itu lain soalnya kan.
Jadi kita mesti pastikan bahwa.
Keadaan ini akan terus memerosotkan demokrasi.
Ukuran pertama adalah kebebasan mimbar.
Kalau anggota DPR beroposisi.
Ya itu kan karena perintah partai.
Bukan karena dia dipilih langsung oleh rakyat.
Jadi anggota DPR tidak dipilih langsung rakyat.
Dia dipilihkan oleh partai.
Baru disodorkan untuk dipilih rakyat.
Jadi berjenjang itu.
Di Amerika senator bisa bikin undang-undang atas nama dia tuh.
Diberi nama-namanya dia.
Itu baru disebut otentik, dipilih oleh rakyat. Baik.
Jadi gitu kira-kira.
Sekaligus saya ucapin selamat menempuh risiko baru pada Ngabalin.
Atau profesi baru.
Karena dia akan pamit dari istana.
kira kira begitu lah
Jadi kapan mau bikin Twitter lagi, Bung Rocky?
Ada rencana mau bikin Twitter dalam 1-2 hari ini?
Twitter saya itu hilang 2 hari sebelum pelantikan.
Nah, saya berpikir mungkin ada 1,3 juta follower saya dipinjam oleh hacker itu.
Untuk membantu pengamanan di DPR.
Karena Nyai Roro Kidul nggak bawa pasukan.
Mestinya setelah dilantik balikin ke saya dong.
Jadi coba kasih tahu tuh, Bali.